Jaringan politik nasional dan internasional cukup luar biasa.
Itu kan bisa ditunjukkan sama Prabowo Subianto.
Setelah KPU mengumumkan pemenang sebagai pilpres.
Terima telepon dari negara-negara tetangga dengan berbagai bahasa.
Dan yang paling penting didukung oleh banyak partai.
Ada empat partai yang ada di koalisi nomor dua.
Sesuatu yang tidak dimiliki oleh Jokowi awal-awal jadi presiden.
Bukan ketum partai, baru datang ke politik nasional.
Dan yang paling penting dukungan parlemennya lemah saat itu. 2014 ya. 2024, 2000.
Nah, Prabowo ini belum dilantik.
Kemungkinan begitu banyak partai di luar nomor 2 bergabung.
Ini kan sudah mulai bermunculan.
Kan sangat kelihatan PKS pengen join kan.
Sangat kelihatan PKB pengen join.
Kalau memang nggak mau, mestinya seperti Gerindra 2014.
Kalah dari Jokowi, Prabowo mengatakan siap berada di luar kekuasaan.
Memimpin oposisi dari luar.
2024 ini Yang declare. Nggak ada yang declare seperti itu.
Tapi kan Pak Prabowo siap berada di luar.
Diajak jalan-jalan naik LRT, MRT. Selesai.
Ngomong seperti Prabowo 10 tahun yang lalu.
Setelah kalah dari Jokowi yang kedua kalinya.
Jadi Prabowo menyatakan sebagai pimpinan koalisi.
Untuk menentukan pilihan politiknya masing-masing.
Menyerahkan kepada partai pendukungnya masing masing.
Prabowo ketemu dengan Pak Jokowi di LRT.
Kalau memang partai-partai ini sejak awal.
Hari ini poinnya adalah kita berbicara.
Permainan politik pasca putusan MK.
Yang menurut Gus Takim itu kemenangan demokrasi.
Bang, Prabowo itu waktu kalah dari Jokowi.
Ini partai-partai yang sekarang sangat diplomatis.
Prabowo adalah yang terbaik saat ini.
Karena terpilih jadi presiden dan sudah sah.
Karena demokrasi ini kan soal kuat-kuatan.
Itu yang disebut dengan kemenangan demokrasi.